Panas banget loh. Kamu yakin gak kepanasan? Apaan sih, Di, ngomongnya kayak gitu? Aku bukan cewek manja loh, jadi gak ada.
Ya, Catherine juga kayak gitu sih dulu. Dia selalu asik kalau saya ajak ke mana-mana. Sebentar ya. Bisa jawab. Apa maksud Sienna? Kenapa dia minta
Minta saya untuk mengaktifkan handphone saya. Apa yang mau dibicarakan sama Sienna? Saya khawatir.
Menyimpan kenangan baik tentang ibu. Ya Allah. Masuk, masuk. Siang, Pak. Siang, siang. Maaf, Pak, di lobi ada Bu Elsa datang mau ketemu Bapak.
Saya nggak mau ketemu lagi dengan Elsa.
Tapi katanya beliau staf dari perwakilan PT Adi Cipta Mandiri, Pak.
PT Adi Cipta Mandiri.
Kayaknya nama perusahaan itu nggak asing buat aku.
Kenapa Elsa ngaku ngaku sebagai perwakilan perusahaan itu?
Gimana, Pak? Apakah mau diterima?
Jadi dia ngaku perwakilan dari.
PT Adi Cipta.
Uya, saya mau ketemu Bu Rosa bisa?
Baik, Bu, tapi sebelumnya saya mau tanyakan dulu Bu Rosa.
Siapa? Ya, ada siapa?
Ibu Chandra, Bu.
Boleh diizinkan masuk, Bu?
Ya, suruh masuk.
Silahkan masuk, Bu. Bu Rosa sudah mengizinkan.
Oh iya, makasih ya.
Pak, udah, Pak.
Karina memang bilang pengen ketemu saya.
Tapi tumben dia langsung datang ke sini.
Semoga semuanya baik baik aja.
Karena saya masih pusing dengan.
Ya, itulah keinginan Sienna yang ingin ketemu.
Berdua dengan saya.
Entah apa maksudnya.
Ini langsung dibawa ke bengkel kan?
Sorry ya, malah jadi mogok mobil saya.
Tapi udah beres kok.
Nanti mobil towingnya datang sini untuk.
Ngangkut mobil saya.
Ini juga sambil aku cari taksi online.
Cuman kayaknya di daerah sini emang.
Susah atau sinyal aku.
Jadi sambil kita nunggu orang bengkelnya datang.
Aku coba cari taksi ya.
Daripada kita telat kan?
Ya, udah sebentar ya.
Udah ada orang.
Iya, kayaknya ada orangnya deh.
Neng, sewa Neng.
Kamu nekat banget sih.
Naik angkot kayak gini.
Gak apa-apa lagi di.
Nggak biasa ya?
Aku juga nggak biasa sih, cuman.
Gak apa-apa kok.
Terbiasa tongker.
Saya sangat terbiasa lah.
Waktu dulu saya kuliah.
Tapi ya syukurlah kalau kamu.
Aduh, ada kejadian kayak gini.
Makin gak enak di hati aku.
Gak apa-apa di, maaf kalau aku nggak pegangan ya. Enggak.
Atau mungkin kita turun aja ya dari angkot ini.
Jangan, jangan, gak usah, gak apa-apa.
Kalau ganti-ganti ntar makin lama.
Jadinya kita naik angkot ini aja ya, nggak apa-apa ya.
Kalau ingat omongannya Elsa soal perasaan aku ke Adi.
Saya tuh lihat kamu dari tadi kayak.
Ada yang kamu pikirin?
Cerita ya sama saya.
Ya siapa tahu saya bisa bantu.
Kalau kamu udah ceritain unek unek soal hati kamu, kamu bisa lebih tenang nantinya.
Ros, aku minta maaf ya ganggu kamu ke sini.
Enggak masalah, enggak ganggu kok.
Soalnya tadi di rumah kan kesepian.
Terus aduh kayaknya pengen main ke sini.
Sebenarnya mau ketemu Rena.
Tapi Rena belum pulang sekolah ya?
Belum, dia belum pulang. Paling sebentar lagi dia pulang.
Kangen juga sih.
Baik. Ya, I'm good.
Cuman tadi saya habis pulang dari rumahnya Malika di Bogor.
You still remember Malika?
Udah lama juga ya dia meninggal ya, Ros.
Sedih juga sih.
Aku inget sih kamu tuh sayang banget sama dia, Ros.
Kamu perhatian banget sama dia.
Dulu aja waktu sekolah ada yang ganggu dia, kakak kelasnya.
Langsung kamu yang maju, kamu yang hadapin semuanya.
Ya, dia orangnya juga baik.
Sampai dia nikah juga kamu perhatian loh sama dia.
Ya, pasti kamu lakukan apa aja untuk dia ya.
We love her so much. Ya.
That's what sisters do.
Pasti juga setiap kakak akan melakukan hal yang sama untuk adiknya.
Tapi menurut aku sih kamu tuh.
Biasa aja sih sebenarnya.
Hanya menjalankan kewajiban sebagai kakak.
Ya, aku sih yakin, Ros.
Apa pun pasti kamu korbanin untuk Malika.
Rasanya udah cukup ngobrol yang lain.
Saya harus segera mengalihkan bicara soal perusahaannya Nino.
Oh iya, Ros.
Sebenarnya aku ke sini ada yang mau aku bicarain ke kamu.
Bicarakan soal apa ya?
Sama oma gak salaman?
Gimana sekolahnya? Have fun.
Tadi di sekolahan aku lihat Papa Al.
Maksud aku orang yang mirip banget sama Papa Al.
Aku lihat dia lagi, Oma.
Oh, sampai kaget lagi.
Ketemu lagi.
Ternyata dia kerja di kantor sekolah.
No wonder ketemu lagi ya.
Terus kamu ngomong apa aja sama orang yang mirip Papa Al?
Aku cuma ngeliatin dia.
Dia aja ngomong terus sama aku.
Udah suaranya mirip sama Papa Al.
Benar-benar kangen ya sama Papa Al ya.
Rena tahu nggak?
Oma tuh pernah baca.
Kalau di dunia ini ada yang mirip sama kita tuh sampai 7 orang loh.
Oma juga baru tahu nih. Oh ya, really?
Aku pengen deh ketemu papa lagi.
Papa aku yang asli.
Gini aja deh, sayang.
Setiap hari, setiap kamu baru bangun tidur.
Pada saat kamu mau tidur.
Pada saat kamu sholat.
Kirim Al-Fatihah yang banyak buat Papa Al ya.
Aku mau ketemu sama papa ya Allah.
Benar-benar belum ada ruang buat Nino di hati Reina.
Ya udah yuk.
Omanya lagi mau pada ngobrol.
Mendingan kamu bersih bersih dulu.
Ya, sana sampai keringetan gitu.
Ganti baju dulu.
Terus by the way tadi kamu mau bicara apa, Kar?
Jadi aku ke sini tuh sebenarnya mau minta tolong sama kamu.
Jadi sekarang ini aku udah kerja di kantornya Jessica.
Kamu tahu kan perusahaan papanya Jessica yang besar dan terkenal itu?
Aku dapat posisi yang bagus loh di situ.
Dan aku juga udah bisa ikut dalam mengambil keputusan sekarang.
Terus maksud kamu datang ke sini apa?
Ya, aku itu tahu banget sekarang kamu perusahaannya mau bangkrut kan?
Emang kamu gak mau gitu minta bantuan sama perusahaan yang lagi aku pegang?
Emang ada yang lucu ya?
Walaupun kita udah bercerai, aku gak nyangka.
Sampai kondisi kantor pun.
Kalau kamu ada maksud tertentu.
Kamu tidak perlu terlibat.
Kamu dengerin aku ya.
Semua yang aku bicarakan tadi itu.
Aku nggak main-main, aku serius nih.
Aku ngeremehin kamu. Ya, aku juga bangga. Kamu bisa.
ya m schaut ah kamu
baiklah kamu mulanson hat plug baru
tunggu sekitar need ya
Kamu itu model terkenal.
Benar.
Untuk perusahaan dengan posisi yang belum pernah kamu jalanin sebelumnya.
Kamu denger ya, No.
Jangan ngeremehin aku.
Aku bukan Elsa yang dulu.
Bahkan kalau aku mau.
Aku bisa beli mayoritas saham perusahaan kamu ini, Noh.
Terima kasih kalau tujuan kamu datang ke sini.
Mau menawarkan itu dari perusahaannya Jessica.
Untuk saat ini.
Aku masih banyak sekali kerjaan.
Boleh aku fokus?
Aku rasa pembicaraan kita cukup.
Kamu boleh ngeremehin aku sekarang ya.
Tapi lihat aja.
aku akan mencoba
aku akan mencoba
aku akan mencoba
Kalau ini soal ancaman.
Aku rasa kita kesampingkan dulu.
Ada baiknya kita fokus soal.
Kesaksian di pengadilan butuh kejujuran.
karena satu hal yang harus kamu ingat
Yang meninggal bukan cuma papa.
Semoga kejujuran Nino di pengadilan nanti ya.
Gak menjerumuskan gue ke penjara lagi.
Sebenarnya kami keluarga Alfahri.
Apalagi you're my friend.
Kami ingin sekali membantu perusahaan Nino yang sedang.
Saya belum bisa membebani dia dengan.
Obrolan yang quite heavy like this.
Bukan gak mau membantu, tapi.
Masih agak.
Keadaannya kurang memungkinkan.
Itu aja sih.
Situasinya juga lagi gak pas buat kamu.
Aku juga gak akan maksa kok.
Makasih juga kamu udah ngasih tahu ini.
Jadi ya aku tahu situasinya.
Jangan ngerasa gak enak.
Kalaupun kami bisa, kami pasti akan menolong.
Dan lagi pula juga sekarang yang memegang perusahaan.
Core businessnya semua yang megang Sal.
Let me try to talk to him, ya. Maybe.
We can just like find something.
Sebuah jalan keluar atau apa.
ya aku akan senang bantu
Help, but yeah, let me talk about it. Ya.
Sebenarnya sih Nino ngelarang.
Untuk aku bicarain ini sama siapa pun.
Ya, kamu tahu sendiri kan dia juga.
Ada gengsi ya.
Cuma aku mau ke mana lagi?
Aku pikir aku gak ada pilihan lain.
Gak apa-apa, sama sekali gak apa-apa.
Jangan ngerasa gak enak.
Aku ngerti sekali kok.
Sebagai seorang ibu.
I would do the same thing.
Jadi aku berusaha apa pun buat dia.
Ya itu sama seperti kamu kan, Ros?
Waktu Malika meninggal.
Kamu kan langsung ambil alih semuanya.
Kamu gandeng Sal.
Kamu anggap dia anak kamu sendiri.
Kamu benar-benar benar-benar hebat.
Aku salut sih sama kamu, Ros.
Udah, jangan sedih.
oh ini dia
Oh, bentar ya.
Besok bisa kan kita ketemuan di kafe?
Sebenarnya apa nih maunya Sienna?
Tujuan gue datang ke sini kan buat jatuhin mental Nino.
Tapi kenapa gue yang dibikin emosi?
Gagal deh gue.
Oke, Elsa tenang.
Lo gak boleh lemah.
Sekarang gue harus minta Jessica untuk take over perusahaan Nino.
Gue harus menguasai perusahaan ini.
Walau kecil kemungkinan.
Tapi gimana kalau ternyata benar?
Elsa diutus Jessica untuk membicarakan ini.
Jessica kan anaknya Om Irfan.
Berarti perusahaan almarhum Om Irfan ini berencana mengakuisisi perusahaan aku.
Karena kalau bisa dibilang.
PT Adi Cipta Mandiri itu perusahaan yang termasuk besar.
Adik kangen sama kakak.
Ade kangen sama kakak ya?
Kakak lama sih nungguin sekolahnya.
Kayak nungguin Miss Kiki pulang dari pasar.
Iya, kalau Miss Kiki ke pasar kan kelamaan nongkrong.
Dede tahu gak?
Kakak sudah dua kali.
Ketemu sama orang yang mirip.
Ya, serius beneran.
Jadi ternyata orang itu tuh orang kantor sekolahannya Rena.
Kayaknya sih orang administrasi deh.
Tuh, suaranya juga mirip.
Sampai sebegitunya, Mbak.
Dede, kapan-kapan main ke sekolah kakak ya.
Biar bisa lihat sendiri orangnya.
Daripada repot-repot ke sekolah kakak.
Mendingan gimana kalau kita ngeliat videonya Papa?
Di ruang kerja.
Boleh, tapi kita harus izin sama mama dulu.
Biar kita nggak.
Halo, assalamualaikum Din.
Gue gak ganggu waktu istirahat lo kan?
Rena sama Askara.
Papanya, mereka pada kangen gitu.
Kira-kira boleh enggak?
Nanti gue yang nemenin kok sama Kiki juga.
Oke.
Siap, siap, siap.

Sus, boleh nggak sama mama?
Boleh nggak ya, Miss Kiki?
Kasih tau Oma kita mau ke mana?
Mau ke ruang kerja papa, Oma.
Aku sama Dede Askara kangen sama papa Oma.

iya bu gitu ya udah
yaudah kalo gitu gak apa apa
Kamu sama Ade Askara jagain ya, jangan sampai.
Main-main ngeberantak-berantakin barang-barang.
Karena ada barang-barang papa kamu yang berharga.
Masih ada di situ.
Mesti dijaga ya.
Iya, Oma, aku janji.
Saya nitip anak-anaknya, saya mau ke kamar dulu.
Agak berat kepala saya.
Tadi kan habis ke rumahnya Saldi.
Oma istirahat.
Dede ke ruang kerja papa.
Oke, hidung dulu.
Siapa lagi sih?
Kok nggak dijawab, Tante? Besok bisa kan kita ketemu?
Akhirnya tante telepon aku juga.
Langsung to the point aja. Ada apa kamu chatting saya, ngajakin ketemuan?
Ada hal penting yang mau dibicarakan, kita bisa lewat telepon aja sih sebenarnya.
Aku cuma pengen ngobrol aja kok sama tante.
Apalagi tadi itu Sal cerita banyak soal masa lalunya.
Sampai seperlu itu bicara.
Kamu sampai ganggu ganggu saya untuk ngajakin ketemuan.
Maaf ya Tante, aku gak bermaksud seperti itu sih.
Yakin kamu ngajakin saya ketemuan cuman mau ngobrol aja?
Gak ada maksud tersembunyi, terselubung atau apa pun.
Maksud lain, maksud tante gimana ya?
Ya maksudnya sampai kamu.
Asking me, forcing me to meet up with you.
Enggak sih, gak ada maksud lain. Aku cuma pengen ngobrol biasa aja sama tante.
Ya sebentar lagi kan aku akan jadi keluarga dan aku mau cari tahu lebih tentang calon mertua aku.
Walaupun dia udah gak bersama kita.
Apalagi aku masih penasaran banget sih sama kertas yang tadi Tante sobek.
Sal juga cerita sama aku kalau mamanya itu sakit gagal ginjal.
Tante bisa ceritain ke aku nggak kenapa mamanya bisa sampai drop kayak gitu?
Tuh, lihat ada siapa? Papa, Papa.
Lihat deh, itu ada papa.
Ini Papa baru pulang kantor.
Ini baru masuk mobil.
Sekarang mau on the way pulang ke rumah.
Cuman karena udah sore ini papa pasti tahu ini jalanan macet sekali.
Pasti padat merayap.
Makanya papa sengaja buatin video ini dulu.
Sambil nunggu macetnya agak sedikit reda.
Ya, Papa pingin cerita sedikit ya.
Gak tahu kenapa sekarang-sekarang ini tuh papa.
Meskipun di kantor itu papa sibuk ya, kerjaan numpuk banyak sekali.
Tapi selalu ingin cepat-cepat pulang ke rumah.
Jadi kangen deh.
Meskipun ya tadi papa bilang.
Kerjaan papa banyak.
Terus belum lagi kalau misalkan papa pulang di jalan itu macet.
Terus papa pusing.
Penat sama kerjaan papa.
Tapi papa tahu.
Papa pasti akan senang sekali ketika Papa pulang kerja.
Dan disambut sama kalian semua di rumah.
Papa keren ya.
Cuman nggak tahu ya.
Nanti waktu papa kerja di Amerika.
Pastikan suasananya berbeda.
Pastikan gak ada yang sambut papa.
Apalagi waktu Jakarta dan Amerika itu kan bedanya jauh ya.
Papa takutnya Rena sama Askara udah tidur.
Takutnya ganggu kalian.
Kamu kangen gak sama papa?
Pa.

Ya, apa yang Papa lakukan ini kan untuk kalian semua.
Yang penting Papa minta doanya.
Ya, dari Reina, dari Mama.
Dari oma, semuanya yang ada di rumah.
Supaya papa selalu sehat.
Dan papa juga doakan.
Semua yang di rumah selalu sehat.
Doakan kerjaan papa lancar semuanya.
Pada rame, pada seneng.
Gimana ngeliat bentukan aslinya ya, Ki, ya?
Pasti rebutan ya.
Mbak, Kiki juga kangen banget sama Mas Al.
Pengen banget gitu loh Mas Al tiba-tiba datang lagi ke rumah ini.
Kondisinya masih sehat.
Kiki tuh kangen waktu dia manggil Kiki.
Muka sangar tapi nggak ada marah-marahnya.
Pas Kiki kerjain juga gak pernah marah.
Dikit ngegasnya sih ya.
Tapi seru ya.
Kalau kita lagi diomelin.
Sama Putra ya.
Yang boleh galak cuma saya.
Uya jangan di PHP-in terus.
Gak usah malu meskipun ada Randy.
Gak usah begitu.
Nanti jodoh sama Uya loh.
Jangan kayak gitu.
Adek, kakak pernah dibikinin sama papa donat spesial.
Kita bikin donat bareng-bareng lagi ya.
Aduh, aduh, aduh, dicium.
Papa, Mama, Kakak, Adek. Adek Askara.
Sienna, gini ya.
Kalau kamu mau tahu soal mamanya Sal, kamu bisa tanya langsung ke Sal.
Tapi bukannya tante lebih mengenal sama mamanya Sal ya?
Kan dia itu adiknya tante.
Yeah, you're right.
She is my sister.
Mamanya Sal adalah adik saya.
Tapi setiap kali saya menceritakan kenangan tentang adik saya jadi rapuh.
Apalagi kamu terus mengganggu saya dengan pertanyaan-pertanyaan untuk menjelaskan mengenai Malika.
Dan kamu jangan mengganggu saya lagi.
Jangan ganggu orang seperti itu.
Yaudah kalau gitu saya sudahi pembicaraan ini ya.
Dia mengganggu saya dengan pertanyaan-pertanyaan ini.
Apa yang dia mau tahu?
Tapi kalau tante nggak mau ngobrol sama aku soal apa yang tante sobek, mungkin lebih baik yang tante sobek itu aku bilang kesal aja.
Kok Tante Rosa gak bales-bales chat aku ya?
Kalau Tante Rosa balas chat aku, berarti aku benar.
ada yang sentuh sentuh
Tutupin sama dia.
Berarti nggak ada yang tutupin sama sekali.
Aku tunggu dulu aja deh.
Siapa tahu Tante Rosa emang bener lagi sibuk.
Makanya dia belum sempat bales.
Tante Rosa gak balas-balas sama sekali.
Mungkin aku salah kali ya.
Gak ada yang ditutupin sama sekali, cuman aku aja yang terlalu mikirin.
Saya nggak punya banyak waktu buat kamu.
Tuh kan bener.
Pasti ada sesuatu yang disembunyiin.
Jessica belum datang ya?
Oh, Mbak Jessica emang belum datang.
Kok tumben sih dia belum datang?
Eh, sebentar deh.
Harusnya kan. Apa?
Mbak Jessica sih bilang, kamu juga staff di sini.
Atau kamu salah satu manajer di kantor ini?
Iya, kalau kamu salah satu manajer kantor ini, udah pasti kamu dapat ruangan sendiri, Sa.
Ya, ya, ya, ya udah nggak usah diperjelas ya.
Saya udah tahu kok.
Yaudah, ruangannya Pak Bobby di mana ya? Saya mau ke situ.
Dari sini kamu lurus aja terus ke kanan, ruangannya sebelah kanan.
Misi, Pak.
Maaf kalau saya ganggu waktunya, tapi saya harus bertemu dengan Bapak.
Ingin bicara tentang apa ya?
Ya, saya ingin membahas soal ide Bapak yang mau take over atau akuisisi perusahaan itu, Pak.
Gimana, sudah bisa dilakukan, Pak?
Iya, kita jadi take over perusahaan itu kan?
Iya, kita. Perusahaan ini.
Tunggu, tunggu, Mbak Elsa.
Terkait perusahaan lain, rencana untuk merger atau akuisisi itu tidak segampang yang Mbak Elsa katakan tadi.
Ada beberapa hal yang harus dipikirkan dan beberapa hal yang membutuhkan pihak ketiga juga.
Itu dalam skala ke depan harus banyak yang dipikirkan juga, Mbak Elsa.
Tapi Pak, kalau nanti perusahaannya diambil orang gimana, Pak?
Kita lupa yang rugi, Pak. Kan kita tahu perusahaan itu berpotensi, Pak.
Bu Jessica sudah tahu tentang pendapatmu ini?
Sudah, Pak, beliau sudah tahu, Pak.
Ini yang saya takutkan. Anak baru kemarin sore ini malah membuat rusak segalanya.
Kita kapan untuk akuisisi perusahaan itu?
Mas, kembalinya ambil aja ya.
Please dong, jangan bikin aku makin jantungan tiap kali ada di sebelah kamu.
Angkot juga rutenya muter-muter dulu, jadinya kamu kesiangan banget.
Gak apa-apa kok, Di. Lagi pula ini baru pertama kalinya aku terlambat.
Dan tadi juga waktu di angkot aku udah chatting Nina.
Aku bilang kalau aku kesiangan. Jadi kalau ada meeting mendadak atau ada kerjaan apa pun.
Langsung chat aku aja atau video call aku, aman.
Jadi aman ya.
Bisa jadinya.
Berarti kerjaan aman semua ya?
Aman insya Allah. Oke.
Tadi kan kita udah naik angkot, gimana kalau kita makannya di warteg aja?
Warteg boleh, ayo seru.
Kenapa kok muka kamu kayak gitu? Aku bisa di, aku mau kok makan di warteg.
Ya saya yakin sih kamu pasti mau, tapi kan takutnya kamu gak terbiasa gitu.
Gak apa-apa, aku mau seru.
Oke kalau gitu.
Oh ya, saya juga sempat dengar kalau di belakang.
Gedung kantor kamu ada warteg yang enak. Kita ke sana aja kali ya.
Bel, ini panas banget loh. Kamu yakin gak kepanasan?
Apaan sih, Di, ngomongnya kayak gitu? Aku bukan cewek manja loh, jadi gak ada masalah.
Oke. Ya, saya percaya sih.
Ya, Catherine juga kayak gitu sih dulu. Dia selalu asik kalau saya ajak ke mana-mana.
Kamu di mana, Jess? Aku udah di kantor. Kita ada meeting penting nih. Kamu harus segera datang.
Ini dia Elsa ngechat aku katanya ada meeting. Padahal hari ini aku yakin banget nggak ada meeting.
Terus gimana dong?
Ya nggak apa-apa, aku bingung aja karena Nina juga nggak ngasih tahu aku apa-apa dan Nina itu orangnya sangat detail.

Apa-apa pasti dia langsung ngechat aku ada meeting atau ada pertemuan sama siapa. Jadi enggak, ini enggak kok.
Gimana, kita lanjutin makan atau kita batalin aja?
Sorry ya, Sa. Aku lagi pengen berdua nih sama Adi. Meeting sama kamu kayaknya nggak perlu buru-buru kali ya.
Tapi Adi engah gak sih dengan apa yang Elsa katakan di apartemen tadi? Kayaknya dia gak ngeh deh.
Kita tetap makan siang dulu aja di. Soalnya aku yakin juga Elsa ngajakin aku meeting mungkin mau ngebahas yang tadi pagi itu dia ke apartemen aku.
Jadi sebenarnya semuanya udah clear sih, aman.
Yaudah, kita lanjut makan.